PT Industri Kereta Api Indonesia mengekspor 150 gerbong kereta ke Bangladesh.
Sebanyak 15 dari 150 gerbong yang diekspor ke Bangladesh dikirim melalui Pelabuhan Tanjung Perak, Surabaya.
Seluruh gerbong merupakan produksi PT Inka dengan nilai pemesanan 703 juta dolar Amerika.
Pengiriman tahap awal ini selanjutnya akan berlangsung secara bertahap hingga Agustus 2016.
Pengiriman menggunakan kapal MV CEO Spring.
Realisasi ekspor kereta penumpang ke Bangladesh tersebut menjadi acuan perluasan ekspor produksi industri kereta di Indonesia.
Beberapa menteri dan gubernur Jawa Timur ikut menyaksikan pengiriman perdana ini.
Upaya kita melakukan diversifikasi ekspor, baik dalam bentuk produk maupun tujuan.
Produk gerbong tentunya jarang sekali dianggap sebagai produk ekspor Indonesia.
Tapi ternyata PT Inka mampu membuktikan bahwa sebagai BUMN.
Dia mampu memproduksi produk yang kompetitif sehingga akhirnya bisa meraih pembeli dari negara yang juga bukan mitra dagang tradisional kita.